Sebanyak 52 pasien COVID-19 kategori orang tanpa gejala melakukan isolasi mandiri.
Di Geraha Wisata Taman Mini Indonesia Indah, Jakarta.
Seluruh pasien yang diperbolehkan isolasi mandiri di Geraha Wisata Taman Mini Indonesia Indah TMII.
Hanyalah pasien rujukan Puskesmas khusus Jakarta Timur.
Inilah aktivitas pasien COVID-19 kategori orang tanpa gejala.
Di Geraha Wisata Taman Mini Indonesia Indah, Jakarta Timur, Sabtu pagi.
Selama isolasi, pasien tidak diperbolehkan keluar kamar kecuali waktu berjemur.
Setiap pukul 8 hingga 9 pagi, pasien yang sudah diisolasi selama 5 hari.
Diizinkan berolahraga dan berjemur di teras Geraha Wisata Taman Mini Indonesia Indah.
Sejak Geraha Wisata TMII difungsikan sebagai tempat isolasi mandiri Oktober lalu.
Puskesmas Kecamatan Ciracas mengirim paling banyak pasien OTG.
Yaitu hingga 120 pasien dan disusul oleh Puskesmas Cipayung.

sebanyak seratus pasien otg
Graha Wisata Taman Mini Indonesia Indah merupakan salah satu lokasi isolasi pasien COVID-19.
Dengan terus bertambahnya angka kasus COVID-19,
Jumlah pasien yang melakukan isolasi di Geraha Wisata pun semakin meningkat.
Dan untuk mengetahui perkembangan selengkapnya,
Telah bergabung bersama kami produser lapangan CNN Indonesia, Vina Nabila.
Yang saat ini berada di kawasan Geraha Wisata Taman Mini Indonesia Indah.
Selamat siang, Vina.
Vina, bisa Anda ceritakan seperti apa kondisi di Geraha Wisata di sana?
Berapa banyak kapasitas ruang ataupun tempat rawat inap buat pasien OTG?
Yang selama ini menghuni di sana sejak Oktober.
Lalu fasilitas apa saja yang disediakan?
Selamat siang, Yuda.
Saat ini saya dan fotojurnalis saya.

20 meter dari Geraha Wisata Taman Mini Indonesia Indah.
Sejak 10 Oktober difungsikan sebagai tempat isolasi mandiri pasien positif COVID-19.
Khusus orang tanpa gejala.
Memang pasien yang dikirim atau diisolasi di sini semakin hari semakin meningkat.
Hingga hari ini setidaknya ada 300 pasien dari rujukan Puskesmas seluruh Jakarta Timur.
Untuk hari ini memang ada 52 pasien yang sedang diisolasi mandiri.
Direncanakan akan ada 3 orang yang akan
Pulang ke rumah.
Dan esok hari direncanakan akan ada 12 orang yang akan pulang ke rumah.
Dan direncanakan juga hari ini.
Tadi kami mendapatkan kabar dari otoritas atau dari pihak Graha Wisata Taman Mini Indonesia Indah.
Akan datang 4 orang pasien positif baru dari Puskesmas Jakarta Timur.
Tadi memang sempat disebutkan bahwa sepanjang Oktober sampai dengan Januari ini.
Ciracas mengirim paling banyak pasien positif COVID-19.
Hingga saat ini datanya ada 120 pasien disusul dengan pasien dari Puskesmas Cipayung.
Ada 100 pasien.
Dan Graha Wisata Taman Mini Indonesia Indah ini menerima setidaknya 7 puskesmas dari 7 kecamatan Puskesmas Jakarta Timur.
Yaitu Cipayung, Ciracas, Durensawit, Jatinegara, Kramat Jati, Makassar, Jatinegara, dan Pasar Rebo.
Itu merupakan puskesmas tujuh kecamatan puskesmas Jakarta Timur yang dikirim atau yang memberikan rujukan bagi pasien positif COVID-19 kategori orang tanpa gejala.
Dan memang salah satu syaratnya adalah mereka yang mendapatkan rujukan dari puskesmas tersebut yang bisa diisolasi mandiri.
Lalu apa saja sih sebenarnya kegiatan yang memang dilakukan oleh seluruh pasien COVID-19?
Baik itu klaster mandiri maupun klaster keluarga yang ada di Graha Wisata Taman Mini Indonesia Indah ini.
Dari pagi hanya ada 1 jam yang diizinkan bagi pihak Graha untuk seluruh pasien melakukan olahraga atau berjemur.
Yaitu start pukul 8 hingga pukul 9 pagi waktu Indonesia Barat.
Mereka melakukan olahraga berjemur dengan jarak yang sudah diatur tepat di teras atau tepat di depan gedung Graha Wisata Taman Mini Indonesia Indah.
Setelah itu seluruh pasien tidak diperbolehkan keluar masuk kamar.
Namun ada setiap harinya ada sekitar 10 petugas yang bekerja.
Baik itu petugas kebersihan lengkap dengan APD, baik untuk membersihkan sampah-sampah yang ada di kamar masing-masing dan juga mengirim makanan.
Untuk makanan dikirim 3 kali sehari, yaitu pada pukul 8, 12, dan pukul 5 sore waktu Indonesia Barat.
Tidak hanya itu, fasilitas yang memang didapatkan atau yang bisa digunakan seluruh pasien positif COVID-19 di Graha Wisata ini adalah.
Satu kamar apabila untuk klaster keluarga bisa berisi 2 orang, namun untuk klaster mandiri hanya diisi satu orang.
Ada tempat tidur, kemudian ada fasilitas wifi dan juga pendingin ruangan.
Dan untuk setiap hari memang tidak ada nakes atau dokter yang
Standby setiap hari. Namun setiap hari ada dokter visit yang akan mengecek pasien yang memiliki keluhan.
Yang memiliki keluhan baik itu ringan maupun berat.
Namun memang pasien yang diisolasi mandiri di sini adalah pasien yang memiliki gejala ringan.
Karena di sini hanya ada pengecekan suhu.
Ketika ada dokter visit baru bisa mengecek oksimeter, kemudian tensi darah.
Dan apabila ada pasien COVID-19 yang OTG di sini mengalami keluhan.
Maka nanti akan dirujuk ke Wisma Atlet, tentunya dengan protokol kesehatan atau dengan menggunakan ambulans dari puskesmas rujukan yang memberi rujukan sebelumnya.
Untuk siang hari ini pukul 11 tentu tidak ada kegiatan di depan gedung atau di depan Graha Wisata Taman Mini Indonesia Indah ini.
Karena semua mereka melakukan isolasi mandiri di kamarnya masing-masing.
Dan Graha Wisata Taman Mini Indonesia ini, Yuda,
Terletak di dalam kompleks TMI ini sendiri.
Kalau misalnya melihat, kalau misalnya dari lokasi pintu masuk pertama, jaraknya sekitar 100 hingga 150 meter.
Atau dekat dengan tempat wisata gondola.
Dari tempat wisata gondola itu ada sekitar 50 meter agak arah ke barat.
Dan di situlah tempat Graha Wisata Taman Mini Indonesia Indah.
Sebelumnya memang untuk tempat ini sebelumnya digunakan untuk wisatawan.
Yang dari daerah yang ingin melakukan atau ingin mengunjungi Taman Mini yang menginap.
Namun karena kondisi COVID-19 ini, wisatawan di pengunjung atau pengunjung Taman Mini berkurang.
Maka tempat ini atau Graha Wisata Taman Mini Indonesia dialihfungsikan menjadi tempat isolasi mandiri pasien COVID-19.
Khusus orang tanpa gejala atau khusus mereka pasien-pasien yang dirujuk dari puskesmas.
Jakarta Timur saja.
Ya, Vina, dengan pernyataan Anda tadi berarti hanya untuk warga ber-KTP dan berdomisili di Jakarta Timur.
Yang direkomendasikan oleh puskesmas yang ada 7 kecamatan di Jakarta Timur.
Lalu bagaimana dengan warga di kawasan lain? Berarti memang mereka akan direkomendasikan ke lokasi untuk isolasi mandiri lainnya, begitu Vina?
Ya, untuk Graha Wisata Taman TMI ini menjadi salah satu tempat wisata.
Tempat isolasi mandiri.
Sebelumnya juga ada tempat wisata yang dijadikan tempat isolasi mandiri, yaitu di Ragunan.
Memang angka peningkatan angka kasus COVID-19 di Jakarta meningkat dalam satu hari aja bisa meningkat sekitar 1.000 kasus.
Untuk Jakarta Timur saja ada sekitar 600 kasus lebih.
Jadi kalau misalnya sebelumnya Rumah Sakit Wisma Atlet menjadi rumah sakit darurat.
Kemudian ada juga beberapa hotel di seluruh wilayah.
DKI Jakarta, kini dua wisma yang ada di tempat wisata menjadi pilihan atau menjadi opsi bagi mereka atau bagi pasien positif COVID-19 untuk orang tanpa gejala.
Kenapa khusus untuk orang tanpa gejala saja? Karena di sini tidak ada alat kesehatan atau alat medis yang lengkap, hanya untuk mereka yang bergejala.
Hanya untuk mereka yang tidak bergejala.
Artinya tidak memiliki keluhan yang berat.
Walaupun nanti ada dokter visit yang datang setiap harinya dan mengecek apabila ada pasien yang memiliki keluhan seperti sesak napas, kemudian tidak bisa merasa lidah, tidak merasakan wangi dan rasa dan bau, itu bisa dialihkan atau bisa dirujuk ke Wisma Atlet.
Tadi kami sempat berbicara juga dengan salah satu staf dari Graha Wisata Taman Mini Indonesia Indah.
Jadi memang untuk saat ini mereka-mereka yang positif COVID-19, orang tanpa gejala, dikhususkan untuk isolasi mandiri saja dengan mematuhi semua protokol kesehatan selama 5 hari tidak boleh keluar.
Nah, setelah 5 hari boleh melakukan kegiatan yang tadi, yaitu pukul 8 hingga pukul 9 baru boleh berjemur di teras. Kemudian melanjutkan isolasi mandiri lagi sampai dengan 10 hari.
Kalau misalnya sampai dengan 10 hari tersebut tidak ada gejala yang berarti, kemudian hari ke-11-nya dijadwalkan untuk kembali ke rumah.
Tapi ada catatan sebelum mereka kembali ke rumah, ketika ada dokter visit itu memastikan bahwasannya pasien tersebut melakukan isolasi mandiri dengan benar.
Tidak ada keluhan lagi dan tidak ada tanda-tanda gejala-gejala lainnya.
Dan itu merupakan salah satu prosedur bagi mereka yang diperbolehkan untuk pulang.
Namun di Graha Wisata Taman Mini ini tidak menyediakan swab evaluasi.
Jadi setelah mereka 10 hari melakukan isolasi mandiri sesuai dengan protokol kesehatan di Graha ini, kemudian dari dokter visit juga mengizinkan untuk pulang.
Lalu pasien tersebut diarahkan untuk melakukan swab evaluasi mandiri, yaitu di luar.
Tempat ini karena di sini tidak menyediakan swab evaluasi, artinya bisa melakukan di puskesmas atau bisa melakukan di rumah sakit swasta dengan hasil negatif.
Seperti itu, Yuda.
Baik, Vina Nabila, terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali.